Jangan sampai sampah bertebaran di mana-mana.
Hal kecil-kecil, tapi itu hati-hati.
Itu akan dilihat oleh turis, oleh wisatawan Nusantara.
Dia kembali atau tidak karena itu.
Salah satunya karena hal-hal seperti itu.
Keramahan kita dalam melayani wisatawan itu juga sangat penting.
Yang untuk wisatawan diberikan.
Di Pulau Rinca sehingga ini kita benahi.
Untuk wisatawan dan juga untuk komodonya.
Komodo di Pulau Rinca dan di Pulau Komodo itu komodonya juga sama.
Wajahnya juga sama.
Jadi kalau mau lihat komodo silahkan ke Pulau Rinca.
Di sini ada komodo.
Mengenai bayarnya berapa, tetap.
Tapi kalau mau, "Pak, saya pengen sekali, Pak.
Lihat yang di Pulau Komodo ya silahkan.
Nggak apa-apa juga.
Tarifnya yang berbeda.
Itu loh, sebenarnya simpel seperti itu.
Jangan dibawa ke mana-mana.
Pegiat-pegiat konservasi juga.
Harus kita hargai mereka.